Libur panjang akhir pekan, jalur wisata menuju puncak Gunung Bromo di Probolinggo mengalami kemacetan parah.
Sempitnya jalur serta tidak adanya petugas lalu lintas membuat kemacetan mencapai 3 km.
Kemacetan panjang ini sudah terlihat sejak Minggu pagi di jalur menuju wisata Kawah Gunung Bromo, Desa Ngadisari, Kabupaten Probolinggo.
Ribuan kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 saling berebut jalur agar cepat sampai ke tujuan.
Minimnya petugas pengatur lalu lintas juga menambah kacau arus lalu lintas.
Bahkan kendaraan roda 4 tidak bisa bergerak hampir 3 jam lamanya.
Kondisi ini membuat sejumlah pengendara mengeluh.
Mereka akhirnya memilih pulang karena tidak tahan lagi dengan kemacetan yang begitu panjang.
Ya mestinya melihat ini objek wisata ya, objek wisata vital itu lalu lintas dengan jalan kondisi yang sempit gini. Agenda liburan ke depan mungkin.
Mestinya diatur melingkar satu jalur semua.
Jadi kalau dua jalur gini dengan kondisi jalan yang
Sempit, apalagi banyak yang parkir di pinggir. Wah, pasti macet kalau pas peak season gini ya.
Di libur panjang akhir pekan ini, pengunjung tempat wisata Gunung Bromo melonjak hampir 100%.
Ribuan wisatawan baik lokal maupun mancanegara terus berdatangan.
Mereka bahkan tidak memperdulikan larangan PVMBG untuk menjaga jarak aman 1 km dari bibir kawah.
Karena Gunung Bromo masih dalam status rawan bencana.
Kenapa kok memilih Bromo daripada liburan weekend ke tempat lain?
View-nya lebih bagus.
Nggak tahu punya ala apa ya?
Intinya Bromo itu selalu punya alasan untuk kembali.
Lonjakan pengunjung yang datang ke Gunung Bromo diperkirakan masih akan terus bertambah.
Diprediksi hari ini merupakan puncak lonjakan pengunjung yang mencapai 1.000 meter.
Serta dalam kondisi sehat dan tidak meminum obat-obatan.
Dalam satu hari sampai satu minggu sebelumnya.
Pendonor yang telah melakukan donor plasma konvalesen.
Dianjurkan minum air putih dua kali sebelum dan setelah melakukan donor.
Serta dapat melakukan donor kembali setelah 2 minggu.
Edi Dwiryanto, Endra Rizaldi, Jakarta.